Saudara, di wilayah perbatasan Indonesia, rupiah bukan satu-satunya mata uang yang digunakan warga dalam bertransaksi.
Negara lewat Bank Indonesia hadir menjangkau wilayah perbatasan untuk memastikan rupiah berdaulat.
Jurnalis Kompas TV Dian Silitonga dan juru kamera Bondan Wicaksono memiliki cerita dari Pulau Sebatik, Kalimantan Utara.
Yang warganya masih ada yang menggunakan mata uang ringgit untuk bertransaksi.
Saudara, saat ini saya bersama dengan salah satu warga Pulau Sebatik, Kalimantan Utara yang tinggal berbatasan dengan negara Malaysia, Bu Mulyati.
Nah, Ibu Mulyati ini punya usaha warung yang wilayahnya sudah masuk di wilayah Malaysia.
Nah, Bu Mulyati punya cerita unik soal transaksi pembayaran.
Langsung saja, Bu Mulyati, ini kalau di warung Ibu sistem pembayarannya seperti apa? Menggunakan rupiah kah atau menggunakan ringgit?
Bisa pakai ringgit, bisa pakai rupiah.
Itu Ibu gimana? Kalau ringgit harus cash atau kalau rupiah non cash atau seperti apa?
Kalau ringgit harus cash, kalau rupiah bisa pakai transfer.
Ya, saya lihat juga tadi Ibu sudah punya ini ya, barcode QRIS ya.
Nah, kemudian Bu, sistem pembayarannya misalnya bisakah bayar pakai rupiah terus dikembalikan ringgit atau sebaliknya bayar pakai ringgit dikembalikan rupiah, seperti apa?
Bisa, bisa. Rupiah bisa dikembalikan.
Ringgit bisa dikasih rupiah.
Itu memang lazimnya seperti itu atau hanya di warung Ibu saja atau seperti apa? Maksudnya sebagian besar di Pulau Sebatik memang transaksi pembayarannya seperti itu atau seperti apa sih, Bu?
Kalau kayaknya dulu semua ya, tapi sekarang sudah terbatas. Nah, yang milih-milih aja.
Tapi yang jelas di sini di mana aja sih Bu yang memang bisa dua mata uang?
Lebih banyak punya uang rupiah apa ringgit?
Karena hasil penjualan tani semua harga ringgit.
Termasuk sawit, karet, saya jualnya ke Tawau, jadi dapatnya ringgit.
Jadi lebih banyak transaksinya ke Malaysia menggunakan ringgit ya Bu ya.
Kemudian Bank Indonesia baru berkunjung ya Bu, melakukan apa namanya tukar uang, tukar mata uang.
Senang karena kita bisa dilayani dengan ramah, dengan memudahkanlah segalanya.
Kalau nuker uang, Ibu nuker uangnya seperti apa kondisinya?
Seperti uang rusak, kayaknya robek, apa segala.
Ini baru pertama kali ya Bu layanan kas keliling BI di
Bu, kalau nanti misalnya ada aturan bahwa kalau transaksi pembayaran tuh nggak boleh lagi nih pakai uang ringgit, harus pakai rupiah.
Umpamanya ringgit tidak bisa digunakan, harus rupiah.
Tapi ya harus ini ada TC penukaran.
Dipastikan supaya nggak rugi ya Bu ya, ringgitnya juga bisa ada harga jualnya.
Ibu siap kalau harus pakai rupiah?
Ibu Mulyati, terima kasih untuk waktunya sudah bercerita bersama dengan Kompas TV.
Ya, saudara, rupiah merupakan lambang kedaulatan dan juga kemerdekaan.
Karenanya untuk memastikan seluruh warga negara Indonesia menikmati kedaulatan dan juga kemerdekaan.
Bank Indonesia melakukan upaya mengedarkan rupiah ke daerah-daerah 3T dalam wujud layanan kas keliling.
Nah, kita harapkan apa yang dilakukan BI ini bisa efektif.
Untuk menciptakan cinta, bangga, dan juga paham rupiah bagi seluruh warga negara Indonesia.
Dian Silitonga, Bondan Wicaksono, Kompas TV, Kalimantan Utara.